Anda menyaksikan pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta. Ya.
Ini dia kirap yang dari tadi kita prediksi. Kirap yang dari tadi Ritual Terbaru.
Yang kita prediksi tidak akan dilakukan karena cuacanya kurang baik.
Ternyata sudah dilakukan ya. Betul.
7 menit menjelang pelantikan.
Betul, ini seperti tadi sudah diungkapkan bahwa calon gubernur dipandu ke ruang kredensial di Istana Merdeka.
Untuk dikenalkan dengan presiden dan wakil presiden oleh Menteri Dalam Negeri.
Kemudian presiden menyerahkan petikan keputusan presiden ke masing-masing calon gubernur dan wakil gubernur ini.
Kemudian presiden, wakil presiden, calon gubernur dan wakil gubernur serta menteri dalam negeri.
Kemudian diiring atau diarak lah atau dikirap lah ya bahasanya ya oleh pasukan kehormatan.
Pasukan pengamanan presiden dari Istana Merdeka menuju Istana Negara untuk dilantik, Bu.
Jadi rupanya tradisi ini masih dilaksanakan oleh Presiden Jokowi.
Sayangnya kita tidak bisa mengikuti sejak awal ya tadi kirap atau iring-iringannya gitu ya.
Kalau sudah begini, sesaat lagi nampaknya akan segera dimulai pelantikannya.
Ini menarik, Putri. Jadi pergantian pemimpin DKI Jakarta ini akan diprediksi berjalan mulus.
Karena semuanya di jalan.
tidak ada yang dihilangkan ya
Tidak ada yang dihilangkan ternyata ya.
Meskipun tadi sempat pesimistis apakah cuaca Mendung dan hampir hujan ini akan membuat. Bertanya-tanya kita.
Apa namanya, ritual, beberapa ritual-ritual itu akan dihilangkan atau tidak. Dan kami ingatkan kembali.
Kita lihat ini gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta yang akan segera dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Sudah memasuki ruang Istana Negara.
Terpilih judulnya.
Masih terpilih ya Putri ya.
Karena sebelum dibacakan sumpahnya oleh presiden itu belum sah.
Ijab kabulnya ya, Bang.
Oke, ini Ijab kabulnya tapi berat nih, saksinya banyak banget.
Tidak hanya yang di sana tapi juga yang di rumah yang sedang nonton.
Betul. Putri, tapi kalau kita bicara mengenai Istana Negara ini.
Istana Negara ini atau tempat di mana Anies dan Sandi saat ini berdiri.
Itu punya sejarah yang cukup panjang.
Bukan cukup panjang, cukup spesial untuk para gubernur DKI Jakarta.
Karena sejak tradisi pelantikan oleh presiden pada tahun 2016 ini. Mohon.
Sudah ada tiga gubernur DKI Jakarta yang dilantik oleh Presiden Jokowi di ruangan yang sama. Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Baik, kita saksikan prosesi pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Anies Rashid Baswedan dan Sandiaga Salahuddin Uno oleh Presiden Jokowi.
Bersangkutan diberikan gaji pokok serta tunjangan jabatan kepala daerah dan wakil kepala daerah sesuai dengan peraturan perundang-undangan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 14 Juli 2017, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo. Rohaniwan dimohon menuju tempat.
Yang telah ditentukan. Pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta masa

Mengucapkan sumpah jabatan menurut agama Islam? Bersedia. Apabila demikian, saya minta saudara-saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Akan memenuhi kewajiban saya. Akan memenuhi kewajiban saya. Sebagai gubernur. Sebagai gubernur.
Sebagai wakil gubernur. Sebagai wakil gubernur. Dengan sebaik-baiknya. Dengan sebaik-baiknya. Dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Memegang teguh Undang-Undang.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Memegang teguh Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Dan menjalankan segala undang-undang.
Dan peraturannya. Dengan seluruh-seluruhnya. Dengan seluruh-seluruhnya. Serta berbakti kepada masyarakat. Serta berbakti kepada masyarakat. Nusa dan bangsa. Nusa dan bangsa. Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula. Persiapan penandatanganan berita acara kepada saudara.
Saudara Anies Rashid Baswedan PhD dimohon menuju meja penandatanganan. Kepada Yang Terhormat Presiden Republik Indonesia, mohon.
Pelantikan Saudara Anies Rashid Baswedan PhD.
Sebagai Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
masa jabatan tahun dua ribu tujuh belas dua ribu dua puluh dua
Ibu Kota Jakarta. Masa jabatan.
Tahun 2017-2022. Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia, mohon
Berkenan kembali ke tempat semula.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.
lagu kebangsaan indonesia raya
lagu kebangsaan indonesia raya
lagu kebangsaan indonesia raya
Kepada para pendamping pejabat yang telah dilantik, dimohon untuk mendampingi.
Pemberian ucapan selamat.
Presiden Republik Indonesia beserta.
Ibu Haja Irena Joko Widodo dan Wakil.
Presiden Republik Indonesia diikuti.
Undangan lainnya.
Tanya, tanya.